Ibrahim, bayi berusia 1 tahun 9 bulan ini masih menjalani perawatan di Rumah Sakit Urip Sumoharjo, Bandar Lampung, Senin siang.
Ibrahim terpaksa harus menjalani operasi untuk mengangkat proyektil di kakinya.
Operasi dilakukan karena Ibrahim terkena peluru nyasar saat tidur dengan orang tuanya pada Minggu dini hari.
Ibrahim mengalami luka tembak di dekat pergelangan kaki kanan.
Tiba-tiba anak saya nangis tuh tengah malam. Kirain minta susu kan seperti biasanya.
Ternyata nangisnya ini karena sebab kakinya itu kesakitan mungkin ya. Dan pas kita lihat kakinya itu udah bersimbah darah.
Kasus peluru nyasar ini masih dalam penyelidikan Polresta Bandar Lampung.
Selain memeriksa tempat kejadian, polisi juga memeriksa beberapa orang saksi.
Penemuan sementara peluru mengenai atap kamar korban hingga menembus plafon dan triplek.
Informasinya telah terjadi peluru nyasar dan mengenai seorang balita berusia 19 bulan.
Mengenai kaki kanan di pergelangan kakinya.
Hingga Senin petang, kondisi Ibrahim berangsur membaik, namun masih harus menjalani perawatan di rumah sakit.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.